Terpidana kasus pengalihan hak tagih Bank Bali Djoko Tjandra yang sempat menjadi buron selama 11 tahun menjalani pemeriksaan penyidik Direktorat Tindak Pidana Korupsi Bareskrim Polri.
Ia akan diperiksa sebagai tersangka kasus dugaan suap penghapusan red notice.
Djoko Tjandra tiba di gedung Bareskrim Polri pada Senin pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Terpidana kasus hak tagih Bank Bali yang kini ditahan di Rutan Salemba ini akan menjalani pemeriksaan sebagai tersangka kasus dugaan suap penghapusan red notice.
Oleh penyidik Direktorat Tindak Pidana Korupsi Bareskrim Polri.
Menurut Kepala Divisi Humas Mabes Polri, Inspektur Jenderal Argo Yuwono, selain Joko Chandra, penyidik menjadwalkan pemeriksaan tersangka lain, yakni pengusaha Tommy Sumardi.
Dalam kasus dugaan penghapusan red notice, kepolisian telah menetapkan 4 tersangka, yaitu Joko Chandra dan Tommy Sumardi.
Yang diduga menjadi pemberi suap serta dua jenderal polisi, yaitu mantan Kepala Biro Korwas PPNS Bareskrim Polri Brigjen Prasetyo Utomo.
Dan mantan Kepala Divisi Hubinter Polri Irjen Napoleon Bonaparte yang diduga sebagai penerima suap.